Saudara, Polri bersama tim gabungan mengungkap sebuah laboratorium narkoba.
Yang memproduksi ganja hidroponik dan mepedron di sebuah villa di kawasan Canggu, Bali.
Tiga warga negara asing dan satu WNI ditangkap.
Inilah laboratorium bawah tanah yang digerebek polisi.
Dari penggeledahan pabrik narkoba jenis mefedron dan ganja hidroponik.
Dari tempat kejadian ditemukan sejumlah barang bukti berupa alat cetak ekstasi.
Hidroponik ganja, mepedron, kokain, dan berbagai macam peralatan laboratorium pembuatan mepedron.
Estimasi barang bukti yang diamankan dari penangkapan ini sekitar 11,5 miliar rupiah.
Ruangan ini, saudara, khusus didesain para tersangka.
Dengan segala peralatan pembuatan ganja hidroponik dan mepedron termasuk tempat penyimpanan.
Villa ini awalnya tidak memiliki ruangan basement.
Namun setelah menyewa villa sejak bulan September 2023.
Para tersangka mendesain villa dengan membuat ruang bawah tanah beserta laboratorium.
Laboratorium narkoba terletak di sebuah villa di Canggu, Bali.
Kawasan yang kini ramai didatangi wisatawan mancanegara maupun domestik.
Iya. Ini sebelumnya, sebelum kita sterilisasi tempat ini. Dalam.
Ini modus operandi yang dilakukan para tersangka membangun.
Clandestine laboratorium di tengah pemukiman penduduk.
Dengan tujuan untuk menyamarkan perbuatannya.
Kalau kita lihat bangunannya semua sama.
Tetapi yang bersangkutan sudah memodifikasi villa yang mereka tempati.
Dengan membangun pabrik di lantai bawah, di basement.